Untuk pertama kalinya turnamen Dota 2 Pro Circuit Minor berlangsung di Indonesia.
Kompetisi gamer profesional ini diikuti oleh 7 tim Dota papan atas dunia dan satu wakil dari tanah air.
Turnamen yang diadakan pada pekan lalu ini memperebutkan total hadiah senilai 300 ribu dolar Amerika.
Wow, banyak banget ya.
Sayangnya Rex Regum Qeon, satu-satunya tim Dota wakil Indonesia, harus langsung tersingkir di babak kualifikasi grup.
Dan seperti apa? Kita simak laporannya.
Inilah pemandangan yang biasa kita jumpai dalam sebuah turnamen olahraga.
Antrian supporter membeli tiket, kamera televisi, dan komentator.
Sesi foto, tanda tangan, serta teriakan penonton semua sama, kecuali materi pertandingan.
Ya, inilah permainan Dota 2.
Game yang kini dianggap sebagai
Olahraga bagi generasi digital.
Dota 2 adalah permainan adu strategi antara dua tim yang beranggotakan 5 orang pemain.
Setiap pemain akan memainkan sebuah karakter yang disebut hero.
Untuk memenangkan pertandingan, tim harus menghancurkan markas lawan.
Diperlukan kombinasi dari strategi, konsentrasi, dan refleks yang baik untuk menjuarai sebuah pertandingan.
Yes, so now this is the first season of the official Dota Pro Circuit.
So every year, Valve organizes the International.
Which is the World Championship for Dota 2. Last year, the World

So it's bigger than Wimbledon.
And but this season, for the first time, they created the Pro Circuit.
Pada seri Pro Circuit Minor kali ini, Indonesia diwakili oleh tim Rex Regum Qeon.
That RRQ are going to be around, but oh, R7, he misses everything, and that's General jumps in with the footman Ravage. RRQ adalah salah satu tim Dota terbaik Indonesia yang punya banyak pengalaman menjuarai kompetisi tingkat lokal dan bermain di tingkat regional Asia Tenggara. If that's not a GG Ravage, I don't know what is.
RRQ kurang beruntung dalam undian kualifikasi.
Sehingga masuk dalam grup neraka bersama tim terkuat dunia seperti Evil Genius, Infamous, dan Natus Vincere.
Hasilnya, RRQ langsung tersingkir dalam babak penyisihan grup.
RRQ sebenarnya punya satu kesempatan lagi lewat babak lower basket.
Namun, bermain sebagai tuan rumah rupanya tidak banyak membantu dalam menghadapi permainan agresif tim asal Eropa, The Final Tribe.
Mainnya lebih kompak, lebih strateginya lebih bagus.
Sama gerakan dia itu lebih satu one step ahead dibanding kita kebanyakan.
Jadi kita lawan dia ya cukup kelabakan.
Indonesia masuk ke dalam 5 besar negara terbanyak yang memainkan game e-sport di dunia.
Data yang dihimpun oleh GESC menyebutkan ada sekitar 5 juta pemain Dota di Indonesia.
Dan setiap pemain rata-rata menghabiskan waktu 2 jam per hari untuk bermain Dota.
Ketua Indonesia Esports Association, Eddie Lim menyambut positif hadirnya event berskala internasional di Indonesia.
Kalau tanggapan saya adalah event-event.
Jadi ini justru harus makin sering di Indonesia.
Karena kalau makin banyak event-event yang skala internasional.
Secara industri e-sportnya juga makin naik.
Karena kan makin banyak, nanti juga akan makin banyak tim-tim yang terbentuk di Indonesia.
Dan penonton-penontonnya juga makin banyak.
Dalam turnamen Dota 2 Pro Circuit Jakarta Minor kali ini,
Tim Evil Geniuses berhasil keluar sebagai juara setelah mengalahkan tim VGJ Thunder di babak Grand Final.
Dan berhak atas hadiah pertama.